Pihak TNI terus mendalami kasus penyerangan markas Polsek Ciracas dan Pasar Rebo, Jakarta Timur pada Sabtu dini hari 29 Agustus.
Hingga saat ini, Detasemen Polisi Militer telah memeriksa 12 anggota TNI yang diduga melakukan penyerangan yang tiga orang di antaranya telah mengakui perbuatan mereka.
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto mengatakan sangat menyayangkan peristiwa penyerangan sekelompok anggota TNI di markas Polres Ciracas dan Pasar Rebo, Jakarta Timur tersebut.
Ketiga orang tersebut adalah pelaku pengerusakan sepeda motor, kendaraan.
Kemudian dikembangkan lagi terkait handphone milik.
Prajurit MI dan ditemukan bahwa prajurit MI telah menghubungi 27 rekannya.
Dan itu akan dijadikan pengembangan lebih lanjut.
Sementara itu, Pangdam Jaya Mayjen TNI Dudung Abdurrahman menyatakan pihaknya juga akan mendalami penggunaan pistol.
Yang diduga merupakan
dan itu akan dijadikan pengembangan lebih lain
dan itu akan dijadikan pengembangan lebih lain

Ia pun menyebut akan terus mendalami informasi yang salah yang dikirim oleh Prada MI kepada teman-temannya.
Sehingga terjadi penyerangan terhadap Polsek Pasar Rebo dan Polsek Ciracas.
Sebetulnya yang bersangkutan itu menyampaikan kepada pimpinannya.
Ditanya oleh pimpinannya Wadirkumat itu bahwa kamu sebetulnya seperti apa?
Saya kecelakaan tunggal.
Tetapi yang bersangkutan justru memberikan informasi kepada kawan-kawannya di grup.
Maupun ada seniornya bahwa yang bersangkutan itu dikeroyok.
Hingga saat ini pihak TNI dan juga Polri terus melakukan penyelidikan bersama.
Kasus perusakan dua kantor kepolisian tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.